Untuk inspirasi kuliner siang ini saya ajak Anda ke Surabaya, Jawa Timur.
Kita santap kuliner balungan alias tulang sapi berkuah.
Wah, seperti kira-kira seperti apa kenikmatannya kita simak bersama.
Sop kondro memang makanan khas Makassar, Sulawesi Selatan.
Tapi resto di Jalan Perak Timur Surabaya ini menu sop kondronya tidak kalah spesial dari daerah asalnya.
Menu iga sapi yang disiram kuah kecoklatan ini punya banyak pelanggan setia.
Hingga setiap harinya ludes terjual hingga 200 kg iga sapi.
Cita rasa khas Makassar sungguh terasa.
Restoran ini ada sejak tahun 1996 dan dikelola langsung oleh orang Makassar.
Karena kita itu habis dari pemotongan langsung dimasak, tidak dikasih masuk di freezer.
Jadi itu mungkin orang itu tahu rasanya.
Kan kebanyakan orang dari pakai daging itu daging impor.
Kalau di sini tidak pakai daging impor.
Ini adalah sop konronya, pakai iga sapi.
Wow, ini tebal banget, besar sekali bentuknya ya.
Kita langsung makan.
Ini sih daging iga terempuk yang pernah saya makan.
Rasa rempahnya merasuk di dalam daging iganya sampai empuk banget nih.
Lanjut menu balungan lainnya.
Kali ini bagian buntut sapi.
Nah, buntut sapi yang disajikan dimasak dengan bumbu rempah khas Indonesia sampai empuk.
Selama sekitar 3
Itu yang jumbo yang besar ya, Mbak.
Kalau di sini emang ngambilnya itu yang pangkal.
Jadi buntut pangkal yang atas sendiri.
Jadi kita tidak pakai yang oxtail yang kecil-kecil itu kita tidak pakai.
Resto Gelora Pancasila di Jalan Musi, Surabaya ini punya menu spesial.
Seperti buntut mercon dengan cita rasa pedas dan buntut bakar madu yang rasanya gurih manis.
Berdiri sejak tahun 1975, kini sudah dikelola generasi kelima.
Namun cita rasanya tetap terjaga.
Selain sop buntut spesial, ternyata ada juga menu spesial yang lain.
Namanya adalah buntut mercon spesial.
Wah, lihat nih, merahnya membara dan pedesnya kita juga bisa request.
Mau seberapa pedas, mau seberapa banyak cabenya.
Nah, dagingnya ini memang benar-benar empuk, tapi masih ada rasa keset-kesetnya ya.
Nah, ini dia.
Pakai.
Kasih.
masukkan ke dalam
masukkan ke dalam
masukkan ke dalam
Walaupun udah tercampur sama pedas, sama cabai-cabainya.
Tapi rasa rempahnya yang di dalam buntut daging buntutnya ini kerasa banget.
Ya, nggak asik nih pakai sendok sama garpu.
Langsung aja makan dari buntutnya.
Anda tertarik menikmati semua sajian ini?
Kosongkan dulu perutnya karena menunya disajikan dengan porsi jumbo.
Odi Cornelia, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.